Aksi kekerasan yang syarat dengan sentimen keagamaan kian mengoyak ketenangan masyarakat dalam beribadah dan hidup rukun dalam kemajemukan.
Dalam beberapa waktu terakhir terjadi beberapa kali aksi kekerasan dan persekusi kepada para pemuka agama dan juga aktivitas peribadahan.
Apakah ini menjadi tanda lampu merah bagi ancaman radikalisasi atau ini hanyalah letupan isu untuk mengadu domba masyarakat Indonesia yang memang sudah terkenal rukun dan majemuk?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Bonar Tigor Naipospos, peneliti Setara Institute.
Terima kasih Bang Coki sudah datang malam hari ini.
Kemudian ada Pak Musni Umar, sosiolog dari Universitas Ibnu Khaldun Jakarta. Terima kasih Pak Musni Umar sudah datang.
Kemudian budayawan kita asli Van Jogja, ada Muhammad Sobari. Terima kasih Kang Sobari sudah datang. Betul, Van Jogja betul kan? Ya. Sebelum kita mulai dialog, kita saksikan dulu informasi berikut ini. Penyerangan Gereja Santa Ludwina di Yogyakarta yang melukai
Pastur yang tengah memimpin.

Pemuka agama Buddha tersebut.
Saat kejadian berlangsung, sang biksu tengah menyebar ikan bersama beberapa pemeluk agama Buddha lainnya di sebuah danau yang tak jauh dari rumah biksu.
Kegiatan ini kemudian dianggap warga sekitar sebagai syiar agama yang memicu kekesalan warga.
Sebelumnya juga terjadi dua serangan brutal terhadap tokoh agama Islam, yaitu ulama, tokoh NU dan pengasuh Pondok Pesantren Al-Hidayah Cicalengka Bandung, Kiai Haji Umar Basri pada 27 Januari 2000.
Kemudian ulama sekaligus
Pimpinan Pusat Persis HR Prawoto dianiaya orang tak dikenal pada 1 Februari hingga meninggal dunia.
Kekerasan yang syarat dengan sentimen keagamaan tersebut tentu menimbulkan keresahan dan kecurigaan.
Apakah ini timbul karena dampak dari radikalisme atau hanya kriminal biasa?
Namun tentu saja itu menjadi tamparan bagi para tokoh agama dan pemerintah yang baru saja menyelenggarakan musyawarah besar pemuka agama.

Bahkan Presiden Jokowi pun memuji para pemuka agama yang dinilai sukses merawat toleransi dan kerukunan beragama di Indonesia. Sungguh merupakan
Para pemuka agama sebagai masyarakat yang majemuk, yang memeluk agama yang berbeda-beda, peran Bapak dan Ibu selaku pemuka agama sangatlah penting, sangatlah strategis. Indonesia memiliki pemuka-pemuka agama.
Yang mengajarkan toleransi dan persatuan.
Karena para tokoh masyarakat dan pemuka-pemuka agama selalu mengedepankan dialog, mengedepankan musyawarah dengan penuh kesabaran.
Karena Indonesia adalah rumah bersama bagi seluruh rakyat yang begitu majemuk.
Kondisi kebebasan beragama di Indonesia sendiri masih punya banyak masalah.
Lembaga Setara Institut merilis hasil risetnya bahwa sepanjang tahun 2017 terdapat 201 bentuk tindakan pelanggaran kebebasan beragama dan berkeyakinan dengan 155 peristiwa yang tersebar di Indonesia.
Tindakannya seperti penyesatan, diskriminasi, persekusi, sampai pembubaran kegiatan keagamaan.
Para pelakunya mulai dari aktor negara seperti kepolisian dan pemerintah daerah.
Sampai aktor non-negara seperti aliansi ormas, kelompok warga, dan front pembela agama tertentu.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Saya akan ke Kang Sobari dulu. Anda melihat apa yang terjadi pagi hari ini di Jogja.
Apa yang paling mengusik pikiran Anda terkait dengan tragedi pagi hari ini?
Pertama, saya kira ini tragedi kemanusiaan.
Yang merasa memiliki hak untuk berbicara, untuk beribadah, untuk menunjukkan bakti sosial, merawat dunia rohani.
Tapi itu semuanya hilang karena tidak ada perlindungan yang cukup kuat.
Perlindungan tidak harus sekedar dari polisi.
Perlindungan semestinya.
Dari masyarakat secara keseluruhan.
Maksudnya kekerasan yang terjadi karena minimnya perlindungan kepada orang-orang yang ingin menjalankan ibadah.
Nah, di situ jangan diartikan secara langsung tadi saya belum selesai.
Oh belum, siap, siap.
Artinya kalau perlindungan itu perlindungan dari masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Di mana kita semua niat pagi hari, niat untuk hidup baik dan melindungi siapa saja yang mau melakukan suatu kebaikan.
Jadi ada wawasan ideologi yang dibagi bersama-sama untuk keamanan bersama, untuk kenyamanan bersama.
Kalau hal yang berupa kekerasan seperti itu dibebankan kepada masyarakat, ini saya akan kacau. Siapa yang harus bertanggung jawab masyarakat itu?
Kalau kepolisian masih bisa diminta mengapa tidak cekatan.
polisi memiliki kewajiban
Polisi itu mandat yang harus dilakukan.
Masyarakat dalam keseluruhan itu bukan berupa tindakan terhadap sesuatu tindakan lainnya.
Tetapi merawat sejak dalam pikiran, sejak dalam gagasan, sejak dalam niat.
Itu hidup itu di set up begitu rupa untuk membuat yang lain aman.
Umpamanya kalau kita pakai dalil-dalil keagamaan, assalamualaikum dan seterusnya.
Kita berjanji akan membagi keamanan dalam diri kita kepada yang lain.
Kita akan menjamin Anda, akan saya jaminlah keamanan Anda, saya tidak akan mengganggu.
Lalu yang lain itu kan juga akan bicara saya.
Jumlahnya akan banyak sekali.
Jumlah saya itu akan sangat banyak.
Itu dari satu sisi keagamaan.
Kalau dari sisi keagamaan Islam yang begitu besar itu.
Kata saya itu menjadi milik berjuta.
Juta manusia akan aman.
Apalagi nanti ditambah saya dari agama-agama yang lainnya.
Nah, itu saya kira mestinya semacam itu.
Oke, jadi kalau Bang Coki sendiri Anda melihatnya bahwa ini faktor tadi kata Kang Sob.
Ada sesuatu hal yang kemudian hilang, perlindungan dan hal-hal yang lain.
Atau memang Anda lihat ini faktor kriminal biasa saja gitu?
Indera penciuman Anda melihatnya seperti apa?
Ini kita harus melihat ini tidak sesederhana.
Seperti yang ada di permukaan.
Ini komplikasi dari sejumlah faktor ya.
Dan ini bukan hanya semata-mata karena pandangan keagamaan yang keras.
Yang cenderung untuk kemudian menganggap tafsir dia lah yang paling benar.
Indikasinya apa kalau Anda bisa kekerasan demi kekerasan yang terjadi ini karena pandangan keagamaan yang keras?
Apa yang bisa indikasi mengarahkan ke sana?
Ya, karena kita bisa lihat dari sejumlah peristiwa yang terjadi di Indonesia sejak.
Khususnya pasca reformasi ya.
Dan ini sebenarnya bukan fenomena Indonesia, tapi juga fenomena di banyak negara.
Di mana agama kemudian menjadi tumpuhan.
Oleh banyak orang, oleh banyak kelompok.
Karena perkembangan sosial yang begitu cepat, yang kita sebut sebagai era disrupsi.
Globalisasi, perkembangan yang begitu cepat, apalagi dengan digitalisasi kehidupan sosial.
Sehingga membuat orang tidak cemas karena penuh ketidakpastian.
Apa yang akan terjadi di kemudian hari.
Karena itu kemudian orang kemudian berpaling kembali kepada agama.
Tetapi sayangnya ketika dia berpaling kepada agama.
Ada satu kelompok tertentu yang kecil sebetulnya jumlahnya.
Tapi kemudian merasa bahwa tafsir dia ini harus diterima oleh semua pihak.
Dan dia memaksakan.
Dan dia tidak bisa menerima orang yang berbeda tafsir dengan dirinya.
Dan kelompok-kelompok inilah yang sebetulnya yang noisy.
Gejalanya semakin besar dari waktu ke waktu.
Kalau lihat dari kita kan merecord ya.
Peristiwa yang terjadi di Indonesia sejak 2008 sampai sekarang.
Dan memang angkanya memang fluktuatif. Ya.
Tetapi kita bisa memastikan bahwa setiap tahun selalu di atas rata-rata 150 peristiwa.
Oke, jadi Anda lihat bahwa kekerasan kalau paling tidak dalam satu bulan ini ada beberapa yang kami catat tadi dalam informasi pengantar yang terakhir tadi pagi di Yogyakarta.
Itu menjadi ekses dari apa yang tadi Anda katakan.
Ya, tapi juga bukan semata-mata karena hanya pandangan agama yang keras.
Tapi juga persoalan dinamika sosial ekonomi juga menyumbang.
Kita juga harus jangan lupa, misalnya di Jogja misalnya.
Di Jogja memang kita kenal sebagai city of tolerance.
Di mana pemuda dari sejumlah pelosok Indonesia datang ke Jogja untuk mencari ilmu.
Studi di sana. Kemudian terjadilah melting pot, saling berinteraksi kultural.
Jogja kota multikultural yang peace.
Tetapi jangan lupa juga dinamika ekonomi begitu cepat.
Jogja lain dengan Jogja yang 10 tahun yang lalu.
Kapitalisme di Jogja itu berkembang dengan pesat.
Gaya hidup juga berubah.
Akibat sementara di pihak lain, masyarakat lokal semakin terdesak.
Karena sektor-sektor ekonomi di Jogja sekarang dikuasai oleh pendatang.
Jadi ini ada juga kecemburuan sosial, ada perbedaan kultur, ada macam-macam yang tidak hanya bisa sederhana.
Makanya saya bilang tadi adalah komplikasi dari banyak faktor.
Komplikasi itu yang membuat jerami yang tadinya kering kemudian disiram bensin menjadi.
Mudah terbakar.
Saya mau tanya Pak Musti pendapatnya.
Tapi kita harus break dulu, Pak Musni.
Kita akan jeda sejenak.
Kita akan kembali dengan pendapat dari Rektor Universitas Ibnu Khaldun Jakarta, Musni Umar.
Usai jeda berikut.
Kalau Pak Musni melihatnya seperti apa?
Apakah ini seperti kata Bang Coki tadi?
Intinya adalah ini ekses dari tumpukan demi tumpukan paham kekerasan yang ada selama ini dengan faktor-faktor ekonomi yang juga menunjang.
Atau ini Anda lihat faktor yang kemudian kita aja yang saling menghubung hubungkan.
Jadi kesannya bahaya gitu.
Padahal enggak misalnya.
Pertama saya ingin menyampaikan ya protes keras lah gitu ya.
Saya sebagai sosiolog dan juga rektor Universitas Ibnu Khaldun Jakarta.
Mengutuk keras peristiwa yang terjadi di Jogja.
Karena itu secara teologis tidak ada satu agama pun yang menolerir, menerima adanya kekerasan pada saat orang melakukan agama, melakukan ibadah itu.
Kemudian juga secara sosiologis kan sebenarnya masyarakat kita nggak menerima kekerasan.
Jadi masyarakat kita itu dia harmoni yang dia inginkan.
Kemudian cinta kasih dan sebagainya.
Tapi saya ingin masuk kepada apa yang kita sampaikan tadi.
Saya kebetulan hadir dan menjadi peserta yang aktif dalam musyawarah besar pemuka agama.
Saya bukan pemuka agama tapi diundang dan justru dipercaya untuk membuat rumusan-rumusan.
Ada di saat presiden kemudian membacakan.
Ya, tapi saya nggak datang di tempat situ karena ada yang meninggal ya.
Tapi saya sangat terlibat dalam merumuskan pikiran pikiran.
Dan betul yang disampaikan tadi.
Jadi bukan hanya kecurigaan adanya penyebaran agama kepada agama lain ya.
Yang kemudian disebutkan kristenisasi.
Bukan hanya itu, tetapi ada faktor-faktor misalnya itu.
Dan itu saya yang bacakan pikiran yang berkembang dalam pertemuan.
Itu ada proses kesenjangan yang sedemikian hebatnya di dalam.
Jadi pembangunan ini kemudian bukan melahirkan kemajuan untuk semua.
Tetapi segelintir orang, sekelompok kecil itu yang kemudian menguasai yang lain.
Bukan hanya itu, tetapi juga kemiskinan ternyata itu tidak berkurang setelah kita membangun selama 50 tahun.
Kita lihatnya kemiskinan itu hanya sekitar 29 juta.
Itu data dari BPS.
Tapi kalau kita menggunakan apa itu.
Garis kemiskinan ditetapkan Bank Dunia sekitar 2 dolar.
Itu bisa mendekati ratusan juta orang miskin di Indonesia.
Jadi itu hasil penelitian Anda bahwa itu yang kemudian menjadi merangsang.
Ya, bukan saja harus penelitian.
Tapi dalam pertemuan pemuka agama itu terungkap.
Dan saya baca di dalam forum yang dihadiri sekitar 450 orang itu.
Bahwa ada masalah kesenjangan, ada kemiskinan, ketidakadilan yang merajalela di masyarakat.

jadi kita harus memperbaiki hal hal yang penting

Kekuasaan itu sendiri justru memanfaatkan kekuasaan mereka untuk semakin memperkaya diri mereka.
Kemudian lain semakin termarginalisasi.
Jadi kalau kita merujuk apa yang disampaikan tadi.
Di Jogja sebagai bukti pembangunan itu kemudian tidak semakin menciptakan orang-orang lokal.
Misalnya coba ambil contoh di Jakarta.
Orang-orang Betawi ini, mohon maaf, itu semakin termarginalisasi, terpinggirkan. Jadi ada ketidakadilan.
Di dalam pembangunan kita. Dan para pemuka agama itu melihat inilah isu-isu non agama yang kemudian mempengaruhi dan mengganggu toleransi di dalam kehidupan antar umat beragama gitu.
Jadi betul sekali tidak bisa kita lihat hanya dari aspek agama saja.
Dan itu dibahas secara baik dalam pertemuan.
Mana yang lebih besar mempengaruhi faktor non agama seperti sosial ekonomi atau faktor konten syiar misalnya pola pendidikan atau.
Yang sangat berhubungan dengan keagamaan.
Ya, jadi memang ada juga kemudian selain tadi faktor-faktor yang saya sebutkan itu ada faktor pendidikan.
Jadi pendidikan kita ini boleh kita katakan belum berhasil membangun masyarakat kita semakin cerdas.
Cerdas itu dalam artian bagaimana dengan ilmu yang dia miliki, kemudian dia mencintai sesama, kemudian dia membangun kebersamaan dalam dia.
Tapi ini tidak bisa kita salahkan.
Karena kalau kita lihat orang yang berpendidikan itu kan tidak banyak, Pak.
Tidak banyak, tidak sampai itu setengah dari penduduk di negeri ini.
Jadi lebih banyak bebannya salah pemerintah, bukan salah orang orang yang ada di sektor sosial, di non formal gitu misalnya, kemudian ada di masyarakat kemudian harusnya menyebabkan.
Itu yang saya sering katakan, ini kegagalan dalam pembangunan. Sejak Orde Baru kemudian sampai Orde sekarang, Pak.
Coba kita sebenarnya melahirkan orde reformasi kan untuk mengoreksi pembangunan yang tidak melahirkan keadilan, melahirkan pemerataan di masa Orde Baru.
Tapi ketika terjadi reformasi itu, kan yang berperan para kapitalis itu.
Kapitalis itu sendiri kemudian melahirkan demokrasi yang duduk di parlemen, duduk di mana-mana itu adalah orang yang berduit atau.
Atau orang yang dilahirkan di support oleh orang yang.
Apa kaitannya hal-hal yang tadi Pak Musni jelaskan dengan penyerangan ke rumah ibadah, menikam kiai misalnya, atau mempersekusi para biksu di Tangerang? Apa kaitannya?
Betul. Itu juga dikemukakan di dalam rekomendasi yang kita sampaikan.
Jadi radikalisme dan ekstrim itu jangan kita hanya lihat permukaannya saja.
Tetapi mengapa mereka melakukan?
Para pemuka agama menduga itu orang-orang yang termarginalisasi tidak punya harapan lagi.
Jadi mereka melihat ketidakadilan merajalela, korupsi merajalela.
Mereka melampiaskan kemarahan itu dengan sesungguhnya di luar nalar sehat.
Berarti aksi aksi seperti ini Anda setuju bahwa ini bentuk radikalisasi, ekses dari radikalisasi?
Fakta sosiologis yang kita saksikan.
Dan itu dikemukakan oleh para pemuka agama.
Sekarang apa yang harus dilakukan?
Akhirnya apa rekomendasi yang kita keluarkan itu, dan saya yang membaca di forum itu dua kali saya tampil.
Adalah pertama, mengutamakan pendidikan.
Jadi pendidikan itu tidak hanya formal, tetapi pendidikan non formal.
Selama ini kan pembangunan ekonomi yang menonjol.
Tetapi banyak orang yang tidak mendapatkan manfaat dari pembangunan itu. Kenapa?
Karena pendidikan itu hanya dinikmati oleh kelompok-kelompok tertentu, kelas menengah dan para elit sosial. Itu satu.
Kedua, pembangunan ekonomi.
Jadi kita meminta kepada pemerintah dan DPR, dan itu rekomendasi supaya dilahirkan undang-undang di mana undang-undang itu isinya itu ada pemihakan.
Selain pemihakan itu, keberpihakan, ada perlakuan khusus, perlakuan istimewa.
Orang-orang yang termarginalisasi dari bangsa Indonesia, siapa pun juga.
Marginalisasi termasuk kelompok minoritas misalnya.
Tidak ada urusan kita minoritas dan mayoritas.
Kita bicara untuk seluruh bangsa Indonesia ini.
Dan tokoh agama berbicara seperti itu.
Jadi inilah yang dua hal itu yang menurut kita harus dilakukan.
Kalau ini tidak dilakukan, maka yakinlah makin lama bangsa ini makin.
Jadi kunci dari apa dialog antar para pemuka agama.
Sebenarnya faktor pendidikan dan faktor sosial ekonomi tadi.
Kang Sobari setuju bahwa sebenarnya kuncinya dari dampak kekerasan, dampak sesuatu yang begitu keras gitu, tegang, itu karena faktor-faktor itu atau?
Enggak, saya nggak setuju.
Pertama, Bang Coki tadi, yang berkuasa di Jogja bukan semata-mata orang Jogja.
Tapi orang Jogja belum menjadikan itu problem.
Belum menjadi suatu keluhan umum bahwa datangnya orang-orang yang membuat kita being marginalized.
Belum menjadi masalah secara sosiologis maupun secara ekonomi.
Analisis beliau adalah analisis yang sudah kita kunyah-kunyah agak cukup lama.
Pembangunan menghasilkan kesenjangan dan ini dan ini dan seterusnya.
Itu sebenarnya sudah dijawab oleh perkembangan baru.
Perkembangan baru, pembangunan janganlah tersentralisir pada wilayah ekonomi semata.
Kan itu sudah ada kemajuan.
Kemajuan dalam berpikir, kemajuan dalam menyadari persoalan persoalan.
Lakukanlah ini, ini, ini.
Dilakukan pemihakan lalu.
Bikinlah proyek-proyek untuk kelompok miskin.
Apakah faktor itu yang kemudian jadi kunci? Tidak.
Karena apalagi saran rekomendasi dari seminar agama-agama.
Pertemuan tokoh-tokoh agama.
Supaya tokoh tokoh agama yang berbicara supaya ada pemihakan.
Pemihakan itu sudah ada dari awal.
Namanya konstitusi kita itu sangat memihak kepada kalangan miskin.
Kalau ini dibikin pemihakan dan dijadikan aturan.
Nah, itu aturan baru itu bisa berseberangan dengan konstitusi.
Lalu jika bukan itu apa yang menjadi masalah?
Jika bukan itu yang saya katakan tadi itu.
Itu sudah mendekati realitas dalam bayangan saya.
Ketika saya mengatakan bahwa keamanan bagi kelompok-kelompok kita.
Masyarakat dalam masyarakat kita.
Kelompok-kelompok agama apa pun untuk berbakti kepada Allah, kepada Tuhannya.
Itu tidak terjamin.
Itu.
Bukan semata-mata cermin teologi.
Bukan semata mata cermin ketegangan keagamaan.
Di sana itu tidak dikatakan.
Tapi ada sesuatu.
Mereka mengganggu orang lain tidak karena basis ideologi keagamaan.
Tidak karena basis ajaran ajaran langit yang berbeda.
Tidak semata itu.
Tapi mereka punya gagasan politik untuk mengubah dunia ini.
Kelompok kelompok itu tidak pernah mendapat tempat.
Misalnya untuk waktu lama lalu sekarang timbul.
Yang selama ini tidak mendapat tempat.
Mereka berbicara secara politik.
Tidak dinyatakan sekalipun.
Tapi saya ingin begini, begini, begini.
Gagasan ideal Islam.
Bukanlah Islam yang dilaksanakan di Indonesia macam begini.
Tapi Islam yang begini.
Itu.
Urusan agama itu juga urusan politik.
Apalagi hal itu sudah mekar di sini.
Ditambah kekuatan-kekuatan impor dari Timur Tengah.
Gagasan-gagasan radikal yang berbicara mengenai bagaimana dunia ini harus ditata.
Mengenai kehidupan ini harus diatur secara agamis.
Dan agamis itu bukanlah agamis bagaimana dipahami secara konvensional.
Bertahun-tahun yang lalu, tapi yang begini.
Dan ini kemudian Anda lihat bertentangan dengan kondisi sosiokultural.
Jelas, karena dia mau mengubah itu segalanya.
Demi suatu wawasan politik keagamaan.
Jadi yang saya katakan tadi.
Otomatis menjadi kekerasan.
Karena gagasan mereka itu sudah dicibir kiri kanan.
Kekuatan-kekuatan besar yang agama konvensional.
Tapi maksud saya konvensional itu.
Barangkali tidak bisa diterima.
Agama yang ada sekarang.
Mengandalkan kepada Nahdlatul Ulama.
Yang mengandalkan Nahdlatul Ulama yang mendasarkan kehidupannya pada menjaga toleransi.
Bagaimana tradisi wali-wali dan sebagainya.
Muhammadiyah dengan perspektif yang kurang lebih.
Memiliki kesamaan menjaga keindonesiaan.
Itu bukan apa yang dibayangkan oleh.
orang orang.
Yang kemudian tindakannya kita sebut.
Dan bagian dari radikalisme.
Sebenarnya kata radikal atau radikalisme itu dikatakan.
Tidak dikatakan nyatanya juga sudah ada.
Jadi gitulah kira-kira.
Kita kembali ke laptop dulu, Pak.
Mengenai penyerangan-penyerangan yang terakhir.
Saya mau tanya Bang Coki.
Sebenarnya ada nggak sih benang merah yang sangat terlihat jelas?
Dari penyerangan demi penyerangan.
Dalam beberapa waktu terakhir.
Terutama pas setelah kita tahun baru 2018.
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Bang Coki, ini ada benang merahnya nggak kalau menurut Anda?
Dan apa hubungannya dengan kondisi radikalisasi?
Kalau kita lihat sebelum dijawab.
Saya punya data dari survei Wahid Foundation tahun 2017.
Ini tentang potensi radikalisasi.
Atau radikalisme di Indonesia.
Yang cukup mencengangkan.
Sebenarnya datanya juga tidak begitu banyak.
Orang-orang yang terindikasi.
Nah, ini dia.
Yang menolak tindakan radikal.
Itu banyak sekali.
Itu sekitar hampir 11 juta.
Dari 150 juta umat muslim misalnya.
7,7 ini survei Wahid Foundation harus ditulis itu ya.
Dari mana Wahid Foundation-nya tahun 2000.
Ini menurut Anda.
Quite dangerous nggak data-data seperti ini, Bang?
Sebenarnya ini memang mencerminkan realitas yang ada.
Kita pernah meneliti dan melakukan survei di kalangan pelajar SMA.
Yang bahkan cenderung untuk mengatakan bahwa mereka favorit terhadap ISIS.
Karena ISIS dianggap sebagai model untuk perjuangan Islam.
Jadi itu menunjukkan bahwa radikalisme sesungguhnya meskipun kecil.
Tapi sudah menyebar ke seluruh lapisan sosial.
Itu cukup membahayakan atau masih dalam taraf yang lumayan aman nih?
Iya, tergantung melihat dari sudut mana gitu ya.
Sepanjang itu tidak berpotensi terhadap kekerasan.
Itu kita masih anggap bahwa itu sesuatu yang aman.
Kembali ke benang merah kekerasan sebulan terakhir.
Nah, kalau kami memang melakukan semacam penelitian sejak 2008 ya.
Dan kami melihat bahwa angka penyebaran dan juga tindakan yang kita kategorikan sebagai pelanggaran kebebasan beragama itu fluktuatif.
Dan sangat ditentukan oleh konfigurasi politik lokal.
Dan konstitusi atau persaingan di tingkat lokal.
Artinya maksudnya persaingan tingkat lokal politik maksudnya?
Politik memanfaatkan isu keagamaan.
Bisa juga sebaliknya.
Jadi pemerintah daerah tidak berani bertindak.
Karena dia merasa bahwa kalau dia melakukan sesuatu, dia akan kehilangan dukungan dari yang dia bayangkan.
Suara ada di situ.
Misalnya begitu ya.
Atau kemudian dia merasa bahwa kalau dia ambil tindakan yang cukup keras.
Malah justru akan menimbulkan gangguan keamanan yang lebih tinggi lagi.
Jadi ada faktor itu juga.
Termasuk juga konsentrasi politik menjelang pemilihan daerah.
Dan Anda lihat serangan demi serangan atau yang paling tidak empat serangan terakhir ini ada hubungan?
Masih terlalu dini ya.
Tapi kalau belajar dari data data yang kemarin.
Ada kaitannya sedikit gitu loh.
Dan termasuk juga keberadaan kelompok-kelompok intoleran.
Jadi memang kelompok-kelompok intoleran ini menyediakan diri gitu ya.
Seberapa besar ekspresi ekspresi tadi yang tadi Anda katakan itu bisa berujung, berekses atau dampaknya itu pada kekerasan seperti yang kita lihat beberapa waktu terakhir?
Tergantung dari pemicunya.
Tergantung juga daripada aktor yang behind yang kemudian memprovokasi dia.
Kalau hanya kelompok-kelompok yang intoleran, ya saya terbuka bisa katakan FPI, kekerasannya terbatas.
Tetapi kalau yang seperti tadi pagi itu, ya, behind actornya pasti jauh lebih mengerikan.
Karena sampai bisa membuat dia untuk kemudian melakukan serangan kepada tempat ibadah.
Kekerasan jangan didefinisikan hanya karena menyerang ya.
Betul, ada kekerasan verbal juga memang.
Tapi yang selalu dibayangkan kita adalah kekerasan fisik.
Kalau kita melihat ini Bang Coki, terakhir ini karena waktu kita tidak begitu banyak.
Apa yang perlu kita lakukan?
Siapa yang harus di depan?
Apakah orang-orang seperti Pak Musni sebagai pendidik atau orang-orang seperti Kang Sob yang ada di misalnya memberikan syiar agama misalnya di masjid-masjid atau siapa?
Pertama, negara harus bertindak.
Langkah langkah yang dilakukan oleh Pak Jokowi dalam belakangan ini cukup menjanjikan.
Kedua, aparat hukum.
Aparat penegak hukum.
Kita mendengar misalnya sekarang pihak kepolisian sudah membentuk apa yang disebut Satgas Nusantara, Satgas Anti Sara.
Saya berharap bahwa itu betul-betul efektif untuk melakukan bukan hanya sosialisasi, tapi pencegahan.
Dan ketiga adalah pendidikan memang.
Pendidikan sekarang ini memang cenderung untuk eksklusif.
Penelitian kami di SMA juga di perguruan tinggi terjadi eksklusivitas gitu loh, kelompok-kelompok tertentu keagamaan.
Dan itu juga berpotensi bahaya juga di kemudian hari.
Keempat adalah ya tadi apa, sosialisasi sosialisasi keagamaan yang cenderung untuk menggunakan tafsir-tafsir sempit dan keras.
Berarti peran pemuka agama jadi sangat penting.
Peran pemuka agama itu menjadi sangat penting.
Itu sebabnya kenapa membungkus agama cukup.
Itu Pak Musti gimana kemudian menyambungkan.
kalau kita lihat kan
Kan pemuka agama dikumpulkan oleh presiden kayaknya damai, makan soto bareng.
Bagaimana agar ini nyambung gitu, Pak?
Tidak bisa ini juga tidak selamanya efektif.
Kenapa? Tadi itu elit agama itu boleh dikata sudah menikmati hasil pembangunan.
Jadi masyarakat bawah itu kan tidak menikmati, Pak.
Jadi tadi saya ingin
itu yang buat gak nyambung gitu pak musni
Yang sampaikan tadi Pak ini.
Itu kan sebenarnya.
Ada dimensi politik.

Tetapi ada juga orang yang terinspirasi.
Dari membaca, kemudian bergaul, kemudian melalui internet itu.
Melalui YouTube berita itu.
Misalnya tahun 2018 yang terjadi, 2016 yang terjadi di Medan itu.
Kan anak muda yang umur 17 tahun itu kan terinspirasi ketika dia lihat di YouTube ada peristiwa di Perancis.
Itu ada penyerangan gereja gitu.
Kemudian juga dia melakukan.
Jadi ini ada dimensi politik yang sifatnya ideologis.
Ada yang terinspirasi.
Sebenarnya nggak ada motif ideologis sama.
Terinspirasi di keadaan.
Tetapi ada juga masyarakat yang frustrasi sosial tadi.
Yang saya gambarkan itu pokoknya dia nggak ada harapan lagi apa semua.
Dan kemudian dia melakukan hal-hal yang kita tidak inginkan.
Jadi bagaimana melakukan itu?
Gak ada lain, Pak.
Memang itu ada keadilan sosial sila kelima.
Tapi itu kan tidak ada implementasinya.
Jadi tetap saja pemerintah harus melakukan yang namanya pembangunan yang melahirkan keadilan.
Kunci di situ.
Kalau tidak ada kerukunan, tidak ada kedamaian.
Kalau Anda kaya raya, kami ini makan aja susah, Pak.
Kondisi keadilan sosial terwujud, maka radikalisasi atau apa yang kita takutkan itu pasti akan bisa turun.
Ya, akan turun dengan sendirinya.
Bang Sob, satu menit dari Anda terakhir.
Belum tentu, Pak Husni.
Ya belum tentu, betul.
Tapi itu kan mengurangi.
Begini, bukan soal bahwa bisa mengurangi.
Tapi pada tataran analisis itu belum tentu.
Oleh karena kita membaca peta Indonesia dengan memfokuskan apa yang terjadi di Indonesia.
Dunia global ini resah.
Seluruh dunia itu resah.
Itu real pertarungan ideologi itu.
Di dunia, satu ideologi ekonomi, satu ideologi keagamaan.
Langkah praksisnya apa? Nah.
Dari negara-negara Timur Tengah yang juga ikut-ikut resah.
Mengirimkan kersanya di sini.
Dan di Indonesia ini ada sebagian basis sosial.
Ada papan-papan catur keagamaan yang siap menerima itu.
Belum pernah melakukan.
Nah, apa yang mau dilakukan?
Perjuangan keadilan dalam versi keagamaan.
Meskipun nanti andai kata Indonesia ini sudah ditata adil dan makmur.
Terorisme itu bisa terjadi.
Sebagaimana terorisme terjadi di Amerika yang sudah adil makmur.
Atau di Eropa pada umumnya.
Toh terorisme terjadi di sana.
Jadi apa yang mesti dilakukan di sini?
Yang mesti dilakukan di sini itu kita mengatur warga negara Indonesia.
Dengan perlindungan hukum yang memadai.
Dan waspada jangan sampai kekuatan-kekuatan resah dari dunia lain itu membawa keresahannya kemari.
Nah itu tidak gampang.
Kita harus lumayan banyak ya supaya antibodinya menjadi kuat dari impor-impor tadi yang Kang Sobari katakan.
Oke, waktu kita tidak banyak Bapak.
Mohon maaf waktu kita nggak banyak.
Jadi kami harus akhiri.
Kita akan lanjutkan dialognya di lain waktu.
terima kasih bapak
terima kasih bapak